Mulai tahun 2017 ini, jumlah jemaah calon haji Indonesia bertambah menjadi 221 ribu orang.
Penambahan jemaah sebanyak 52.200 orang ini menjadi sorotan utama tim pengawasan haji DPR.
Saat bertemu Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin di kantor daerah kerja Mekah Minggu sore.
Sementara jumlah petugas saat ini hanya 3.500 orang.
Dengan peningkatan jumlah jamaah kita, ternyata petugas kita tidak bertambah ideal.
Hanya bertambah 250 sekian orang. Ini kan tidak masuk rasio yang perlu penambahan itu.
Nah, tahun depan kita berharap penambahan itu lebih bermakna.
Minimnya jumlah sumber daya manusia ini diakui Lukman Saifuddin.
Amirul Hajj tahun ini berharap jemaah tetap mematuhi imbauan yang diberikan petugas.
Patuhi apa yang menjadi petunjuk kepala regu, kepala rombongan, dan ketua kloter kita.
Himbauan-himbauan petugas mohon bisa diperhatikan dengan baik.
Dan selalu saya mengatakan kepada jamaah selalu bepergian dalam kelompok, dalam jumlah rombongannya.
Jangan sendiri-sendiri karena itu akan berpotensi hilang atau kesasar atau hal-hal yang tidak kita kehendaki.
Mengantisipasi masalah yang mungkin dihadapi jemaah, Muassasah Asia Tenggara juga sudah mempersiapkan ratusan petugas.
Petugas muasasah ini akan memperkuat petugas Kementerian Agama Indonesia.
Selain mendampingi dan menertibkan jemaah mulai saat datang, masuk tenda hingga pergerakan saat dan setelah melempar jumroh.
Mereka juga siap mencari jemaah yang terpisah dari kloter.
يعني عندنا حوالي بس في المؤسسة حقتنا.
حوالي 70 موظف في حوالي 15.

ya kita ada sekitar tujuh puluh muassasah di sekitar tujuh puluh jemaah
Hingga Minggu malam, seluruh jemaah calon haji baik reguler dan program khusus Indonesia sudah berada di kota Mekah.
Sekitar kurang 221 ribu jemaah calon haji Indonesia akan melaksanakan wukuf pada hari Kamis mendatang.

muftizah dan muda muda yang ditawarkan untuk melakukan pekerjaan ini
siti akbar mekah arab saudi